Halo, Anda bergabung di liputan khusus CNN Gomudik 2016.
Jumlah pemudik dengan menggunakan transportasi udara di Bandara Igusti Ngurah Rai.
Mulai mengalami peningkatan.
Sabtu pagi ratusan ribu pemudik sudah meninggalkan Bali.
Sebagian besar tujuan pesawat pagi ini adalah kota di Pulau Jawa.
Seperti Jakarta, Bandung, Yogyakarta, dan juga Surabaya.
Data dari posko Lebaran di Bandara I Gusti Ngurah Rai hingga Jumat malam.
Telah diberangkatkan penumpang sebanyak 121 ribu penumpang.
Jumlah pesawat yang melayani penumpang di rute domestik ini pun bertambah.